Petinggi Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Mengundang perwakilan media nasional dan media asing.
Untuk memberi perspektif lain.
Atas hasil lembaga survei yang selama ini tidak mengunggulkan Prabowo Sandi.
BPN juga membeberkan survei internal mereka.
Yang menunjukkan keunggulan bagi Prabowo Sandi sebesar 62%.
Sementara Jokowi Ma'ruf 38%.
Metode survei menggunakan multistage stratified random sampling.
BPN menegaskan survei tim internal dilakukan.
Untuk mengukur kekuatan tim pemenangan Prabowo Sandi.
BPN juga mengkritik lembaga riset yang kerap berbeda hasil realnya.
Sengaja digunakan untuk menggiring opini publik.
Kita ingin menjaga agar opini tidak tergiring seperti itu.
Contohnya tepat sekali saya kira bahwa yang terjadi di Jakarta beberapa waktu yang lalu.
Apa namanya, pemilihan gubernur kan seperti itu.
Bahwa dipersepsikan bahwa pasangan tersebut selalu kalah.
Tidak mungkin melawan incumbent, kan seperti itu.
Sementara itu hasil berbeda diungkapkan Lembaga Survei Nasional Indodata.
Yang memperlihatkan 54,8% responden memilih Jokowi Ma'ruf.
Sementara 32,5% memilih Prabowo Sandi.
Penelitian Indodata dilakukan sejak Januari hingga Maret 2019.
Dengan jumlah responden 1.200 orang, margin error sekitar 2,83%.
Tingkat kepercayaan 95%.
Dalam penelitiannya menyatakan saat ini ada kekhawatiran munculnya politik identitas keagamaan.
Khususnya Islam yang dimanfaatkan untuk komunitas politik.
Dari hasil survei Indodata di seluruh wilayah Indonesia disimpulkan,
Agama dapat menjadi potensi laten untuk memecah belah yang dapat berdampak masif.
Bagi perkembangan bangsa.
Pak Jokowi Ma'ruf 54%.
Lalu kemudian juga Pak Prabowo Sandi 36%.
Itu adalah hasil dari seluruh masyarakat Indonesia.
Nah, kalau kita breakdown lagi, kita coba pisahkan.
Pemilih muslim dengan selain Islam, dengan selain muslim.
Katakanlah di situ ada 86% pemilih muslim.
Berarti pemilih yang bukan, maaf, yang lainnya adalah sekitar.
Di tempat yang sama, Koordinator Relawan Prabowo Sandi Digital Team mengatakan.
Hasil survei Indodata yang menunjukkan Jokowi Ma'ruf mengungguli calon Presiden Prabowo tidak akurat dan salah total.
Tim BPN akan memanfaatkan 8 hari yang tersisa jelang pemungutan suara.
Untuk memaksimalkan sosialisasi program kerja yang sudah dicanangkan.
tim liputan cnn indonesia
Cnn Indonesia.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.